Jaksa Agung M. Prasetyo meminta kasus pembakaran kantor Kejaksaan Tinggi Jawa Barat diusut tuntas.
Pihaknya ingin mengetahui dalang utama di balik peristiwa ini.
Gedung Kejaksaan Tinggi Jawa Barat dibakar pada Minggu siang dan satu orang sudah ditangkap terkait kasus ini.
Kita sudah minta bantuan kepada pihak kepolisian.
Tadi bahkan Pak Jampidum sudah telepon langsung kepada Kapoldanya.
Supaya didalami dan diselesaikan dengan tuntas.
Saya mau supaya perkara pembakaran itu diusut dengan tuntas siapa pelakunya.
Dan kemungkinan juga siapa di belakang kasus.